Ya, dan selanjutnya ujian kesetaraan kejar paket C serentak dilakukan secara nasional.
Yang diikuti lebih dari 200 ribu peserta.
Tidak terkecuali bagi mereka yang bebas atau masih berada di balik jeruji besi.
Berikut adalah kisahnya untuk Anda.
Baru saja menghirup udara kebebasan, Argo dan Rama harus kembali lagi ke lapas.
Bukan karena terjerat kasus hukum, tapi kali ini mereka harus kembali ke lapas untuk mengikuti ujian nasional.
Kan untuk masa depan juga, biar nggak suram-suram amat.
Kan dari sini bukan berarti buruk kan.
Kan semua orang dikasih kesempatan buat berubah.
Didampingi para pengawas, anak-anak binaan Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A Salemba, Jakarta.
Pusat ini tengah mengikuti UNBK Kejar Paket C.
Meski terjerat berbagai kasus hukum, namun hak mereka untuk mendapat pendidikan yang layak harus tetap diayomi.
Ada 7 anak yang sudah selesai pembinaan di sini, tapi masih kembali ujian di sini.
Itu artinya apa? Di sini betul-betul pembinaannya jalan yang baik, sehingga anak-anak itu tidak ada trauma.
Terputusnya akses ke dunia luar bukan berarti kesempatan untuk mendapat.
Pendidikan ikut terputus.
Pendidikan yang bermutu kelak akan menjadi bekal mereka untuk menghadapi persaingan dunia luar yang kian kompetitif.
Yesi Pasha, Jakarta.